Liburan merupakan kegiatan yang paling menyenangkan di dunia ini.
Tetapi kalau salah mensiasatinya, liburan pasti tidak akan menyenangkan alias mendadak miskin.
Nah, karena pengeluaran yang tidak bermanfaat.
Dan untuk mengatasi hal itu sudah bersambung melalui sambungan Zoom.
Andi Nugroho, perencana keuangan Advisors Alliance Group Indonesia.
Selamat pagi Mas Andi, liburan ke mana saja?
Halo pagi Mbak Megi, liburan saya mah di Jakarta aja dulu sementara.
Di Jakarta dulu sementara ya.
Di Jakarta dulu, iya.
Kami juga mempunyai data ya dari PT Aviasi Pariwisata Indonesia ataupun InJourney melaporkan.
Orang Indonesia termasuk dalam daftar orang-orang yang kurang piknik nih atau liburan.
Nah, mungkin Mas Andi juga masuk ke kategori ini ya.
Apakah benar kalau masyarakat Indonesia masuk ke dalam kategori orang-orang yang kurang piknik?
Yang rata-rata masyarakat Indonesia melakukan piknik atau liburan.
Hanya 2,6 kali dalam setahun.
Oke, pertama sih saya pengen tahu dulu gitu.
Ataupun mungkin sampai saat ini belum ketemu gitu ya.
Itu parameter ketika dibikin survei tersebut, itu parameternya seperti apa.
Apakah harus keluar kota, apakah harus menggunakan moda transportasi tertentu.
Seperti pesawat atau kereta gitu.
Karena kalau kita baca di Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Sebenarnya arti kata piknik itu kan kita jalan-jalan, kita healing, traveling.
Keluar kota gitu ya, untuk kita bikin refresh lagi gitu ya, pada intinya gitu.
Nah, kalau kata keluar kota kan kalau kita di Jakarta, Bogor udah keluar kota gitu kan.
Atau misalnya kita ke Bekasi, ke Tangerang itu udah keluar kota.
Apakah itu tidak dianggap sebagai piknik?
Nah, itu makanya mungkin kita perlu luruskan lagi parameter.
Survei tersebut seperti apa gitu.
Karena juga buat saya sendiri kalau namanya piknik kan yang penting.
Bahkan tidak perlu keluar kota pun mungkin itu bisa memungkinkan saya untuk refresh gitu ya.
Jadi mungkin kita perlu luruskan dulu atau cari tahu lagi sebenarnya parameternya.
Ketika survei tersebut dibuat itu seperti apa gitu.
Tapi so far menurut saya.
Karena gini, kalau saya melihat sendiri saat ini bahkan gitu ya.
Ya banyak orang juga mungkin, apalagi kita yang di Jakarta gitu.
Kita tidak perlu keluar kota pun sebenarnya banyak hal, banyak tempat yang bisa kita tuju untuk kita sekedar piknik gitu ya.
Sekedar kita merefresh pikiran kita.
Gitu jadi Mbak Maggie.
Baik, Mas Andi, nah ini.
Kami juga ingin mengetahui apakah masih ada peluang untuk mendorong masyarakat Indonesia untuk berwisata di tanah air ke depannya. Tentunya ini juga.
Untuk mengatasi bokeh ini ya, Mas Andi.
Nah, jadi memang apakah peluang ke depan masih ada?
Ada banget gitu ya.
Karena kita di Indonesia kan potensi wisatanya sangat besar sekali, sangat luas sekali gitu kan.
Potensi alamnya, potensi budayanya, gitu kan, kulinernya itu luas sekali, besar sekali.
Jadi apakah masih ada potensinya?
Masih sangat besar sekali Indonesia.
Potensi Indonesia sangat besar.
Perjalanan wisata tidak hanya membutuhkan alokasi waktu juga.
Tapi juga membutuhkan uang ya.
Bagaimana sebenarnya perencanaan untuk kita bukan hanya menghabiskan waktu saja dan juga perjalanan wisata,
Dan tetapi juga kita masih tetap enjoy dalam perjalanan wisata ini.
Dan juga bisa menghemat juga.
Ya, nah memang sebaiknya ketika kita ingin berwisata, ketika ingin piknik gitu ya.
Itu kita destinasi.
Destinasi wisata mana yang ingin kita tuju itu mengikuti dari budget kita.
Saya selalu bilang bahwa ketika kita memiliki penghasilan.
Nah, berarti kita akan menuju ke mana?
Ya kita tergantung dari budget yang kita miliki gitu.
Saya nggak bisa pergi jauh-jauh dong, gitu kan.
Jalan-jalannya mungkin ke Bali, ke Lombok gitu kan, atau mungkin ke Danau Toba gitu ya.
Nah, berarti harus kita balik.
Misalnya memang seperti itu.
Destinasinya ataupun budgetnya mengikuti destinasi wisata yang ingin saya tuju, gitu ya.
Berarti saya harus menabung, saya harus mengumpulkan uang.
Misalnya memang ternyata penghasilan saya dalam sebulan tidak memungkinkan untuk kita.
Jalan-jalan ke tempat wisata yang kita tuju.
Mau tidak mau kita harus melakukan nabung dulu dari awal gitu kan, dari jauh-jauh hari.
Supaya kita bisa menuju ke tempat yang kita tuju tadi itu tadi gitu.
Karena juga di situ kan include di dalamnya nanti kita harus memikirkan.
Selain biaya transportasi ya, itu juga kita harus memikirkan nanti kita akomodasinya di mana gitu kan.
Kemudian kita mau di sananya kita mau jajan di mana saja, kulineran di mana saja gitu kan.
Itu harus kita pikirkan dan itu harus kita masukkan ke dalam budget yang kita kumpulkan di beberapa waktu sebelumnya tadi.
Sebenarnya seberapa besar budget yang pantas dikeluarkan untuk saat berlibur?
Ya, seberapa besar budget yang pantas kita keluarkan sebenarnya tidak ada batasannya sih, Mbak, gitu ya.
Artinya itu tadi disesuaikan aja.
kembali lagi ke penghasilan
Penghasilan kita berapa, gitu ya.
Penghasilan kita berapa, kalau ditanya apakah ada batasannya, sebenarnya tidak ada.
Itu adalah batas maksimal yang sebaiknya saya habiskan ketika jalan-jalan.
Karena kalau kita lebih besar dari 1 juta rupiah itu tadi, boleh tidak?
Cuman otomatis ke depannya kemungkinan ada penghasil atau sering.
Kemungkinan ya ada pengeluaran kita lainnya yang harus kita cut, harus kita pending dulu.
Tidak kita belanjain, tidak kita konsumsi karena uangnya udah habis buat jalan-jalan kemarin gitu.
Sebenarnya tujuannya di situ.
Dan sekali lagi memang apa ya, ini rada dilematis karena setelah sekian lama.
Mungkin kita selama masa pandemi kita nggak jalan-jalan gitu ya, nggak piknik.
Sekalinya piknik, wah saya langsung pengen ke tempat yang jauh gitu, bahkan ke luar negeri.
Nah, kita kadang dilematisnya gitu.
Secara psikologis kita ingin jalan-jalan ke tempat yang jauh.
Namun kita harus pertimbangkan lagi, gitu ya.
Keuangan kita memenuhi ataupun mampu tidak untuk cover hal tersebut gitu ya.
Jadi kita harus pertimbangkan lagi bahwa jangan sampai.
Nanti ketika kita pulang jalan-jalan gitu ya, dengan alasan, saya selama ini nggak pernah jalan-jalan.
Kemudian kita pergi jalan-jalan, pulang-pulang ternyata nanti justru utangnya menumpuk gitu kan.
Justru nanti ada kebutuhan-kebutuhan lain yang tidak bisa tercover karena uangnya udah habis untuk jalan-jalan itu tadi.
Baik, Mas Andi, meskipun kita sudah set begitu ya, sebenarnya budget maksimal kita.
Tapi terkadang saat liburan jika tidak menahan diri maka.
Saldo di rekening pun berpotensi jadi korban ya, Mas Andi.
Apakah perlu disiplin supaya kita tidak menuai sesal setelah liburan berakhir?
Perlu banget, perlu banget gitu ya.
Karena namanya mengatur keuangan kan salah satu kuncinya supaya kita bisa sukses.
Bukan hanya sekedar mengatur di awal, bukan sekedar membuat budgetnya, tapi disiplin dalam menjalankannya. Gitu ya.
Nah, disiplinnya contohnya seperti atau
Sekarang gitu ya, di mana orang mungkin kemarin mereka lama nggak jalan-jalan, lama nggak piknik gitu ya.
Sekalinya jalan-jalan piknik, mereka ingin ke tempat destinasi yang jauh, yang memang mungkin cukup menyenangkan gitu kan.
Lebih menyenangkan daripada di kota asalnya.
Nah, oke deh.
Misalnya memang secara psikologis seperti itu.
Saya selalu bilang amankan dulu budget untuk bulan depan.
Untuk kebutuhan-kebutuhan yang bersifat wajib dan penting.
Kewajiban-kewajiban kita diamankan dulu ya kebutuhan bulan depannya.
Selebihnya silakan gunakan untuk jalan-jalan.
Karena kan ini istilah kata pelampiasan setelah sekian lama nggak jalan-jalan gitu ya.
Tujuannya adalah biar ketika kita pulang nanti, gitu ya.
Tapi paling tidak kita ketika pulang kita nggak kebingungan lagi nanti.
Bayar uang sekolah anak dari mana gitu kan.
Bayar air, bayar listrik dari mana gitu.
Bayar cicilan kredit dari mana?
Karena udah kita amankan duluan di depan.
Jadi memang harus membuatkan planning jangka pendek dulu, amankan semua pengeluaran yang wajib untuk setelah liburan ya, Mas Andi.
Tapi memang dengan kemudahan menggunakan pay later ya Mas Andi yang semakin dimanjakan untuk memenuhi kebutuhan kita saat berlibur.
Apakah fasilitas menunggak seperti pay later ini juga potensi menumpuk utang lebih banyak saat liburan?
Tergantung dari kita sendiri gitu ya.
Artinya pay later ini kan kurang lebih sama kayak kartu kredit ya, cuman beda apa?
Kalau kartu kredit kita harus apply di awal, sementara kalau pay later kita bisa instan langsung menggunakannya gitu ya.
Nah, apakah berpotensi membuat kita menumpuk utang?
Kalau kita kemudian setelah kita gunakan, kita kemudian tidak langsung apa, kalau kartu kredit kita bisa langsung lunasin.
Tapi kalau pay later kan berarti kita jangka waktu ke beberapa waktu ke depan itu kemudian kita lunasin secara mencicil.
Sama aja kita menumpuk utang, gitu ya.
Nah, memang kendalanya ataupun tantangannya adalah ketika kita membayar.
tantangannya adalah ketika kita membayarnya oh saya beli tiketnya pakai paylater gitu kan
Demi saya bisa jalan-jalan ke destinasi yang saya inginkan, impikan selama ini.
Nah, itu otomatis kita akan menumpuk utang gitu ya.
Apalagi misalnya ternyata kita dari penghasilan tersebut, dari pengeluaran tersebut, apa namanya, kemudian ada pengeluaran-pengeluaran lain yang ternyata kita tidak bisa penuhi gitu ya.
Oh, kita masih punya cicilan kredit yang lainnya. Oh, saya masih harus bayar kebutuhan-kebutuhan lainnya.
Ya otomatis ini ketika kita menggunakan paylater, karena kita bayarnya untuk beberapa waktu ke depan dicicil, ya otomatis akan membuat kita menumpuk hutang juga.
Iya, karena paylater ini memang sangat gampang sekali ya untuk dipencet lalu lihat, wah tiap bulan cicilannya sepertinya kebayar seperti itu ya.
Jadi langsung saja semuanya pakai paylater. Nah, ini sangat bahaya sekali ya, apalagi untuk anak-anak muda saat ini.
Nah, jika memiliki dana yang lumayan, pasti kita bisa memanjakan diri dengan belanja souvenir ataupun oleh-oleh khas daerah atau negara yang dikunjungi.
Apakah pos belanja merupakan pos yang paling berpotensi menguras keuangan kita? Apa saja tips dari Anda?
Ya, apakah pos belanja berpotensi menguras keuangan kita? Betul, salah satunya dari pos belanja ini tadi gitu ya.
Jadi ketika kita jalan-jalan, kita traveling, itu sebenarnya ada.
Nggak sih pos pengeluaran yang harus kita cermati justru belanja belanja selama kita di tempat wisata ya, untuk makan gitu kan, kulineran, untuk kita beli apa souvenir untuk diri kita sendiri, untuk beli oleh-oleh di apa tempat asal kita gitu kan.
Itu menjadi komponen-komponen yang bisa dibilang itu tidak terukur gitu ya. Harus dibajetin di awal.
Tapi kadang kita khilaf di situ. Kenapa gitu ya?
Karena kalau namanya transportasinya, akomodasinya itu kita bisa ukur di depan, bahkan kita bisa bayar di depan gitu kan.
Oh, saya udah booking hotelnya, udah ketahuan berapa hari kita di sana, kita udah bayar di awal.
Oh, saya untuk travelingnya saya udah booking biro travelnya, udah di awal kita udah bayar gitu ya.
Tapi namanya kulineran gitu ya, begitu jalan ke mana ngeliat, eh kayaknya enak, kita jajan gitu ya.
Jalan ke mana, souvenirnya bagus, kita beli. Terus kemudian ketika
Itu menjadi budget yang benar-benar kita harus disiplin banget.
Karena kalau tidak, ya otomatis menjadi titik di mana pembengkakan budget ini terjadi.
Ya, untuk belanja oleh-oleh, untuk belanja makanan gitu kan, belanja souvenir.
Ini menjadi titik di mana pengeluaran ini menjadi membengkak di situ.
Baik, bukan hanya pos-pos tempat belanja saja seperti titik-titik kuliner di daerah ataupun di mancanegara.
Ini juga menjadi yang kita harus waspadai begitu ya.
Jangan sampai kita wah kuliner-kuliner, wah ternyata semuanya pakai paylater, tapi udah di puncak begitu ya.
Nanti kita harus bayar hutangnya.
Baik, terima kasih Mas Andi sudah bergabung bersama kami di Bisnis dan Referensi.
Ya, makasih Mbak Maggie.